Kabar gembira bagi masyarakat Indonesia, pemerintah Arab Saudi memutuskan untuk menambah kuota jemaah haji sejumlah 10.000 orang.
Nah, dengan tambahan ini jumlah kuota jemaah haji Indonesia menjadi 231 ribu orang.
Minggu 14 April 2019 lalu, Presiden Joko Widodo bertemu dengan Raja Arab Saudi Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud di istana pribadi Raja Salman.
Sejumlah hal dibahas termasuk tentang kuota jemaah haji Indonesia.
Dari pertemuan tersebut, pemerintah Arab Saudi memutuskan untuk menambah jumlah kuota haji sebanyak 10.000 orang.
Dengan tambahan ini jumlah kuota haji Indonesia menjadi 231 ribu orang.
Sebelumnya pada tahun 2017 dan 2018, jumlah kuota haji Indonesia berjumlah 221 ribu orang.
Menurut Menteri Luar Negeri Retno Marsudi yang ikut mendampingi Presiden dalam pertemuan menyatakan,
Raja Salman mengapresiasi Indonesia atas kepemimpinannya di dunia Islam.
Selain terkait kuota haji, dalam pertemuan bilateral itu Jokowi dan Raja Salman juga sepakat.
Meningkatkan kerjasama di bidang ekonomi.
Di dalam pertemuan bilateral tadi, antara lain Presiden menyampaikan apresiasi seluruh masyarakat Indonesia.
Akan diberikannya tambahan kuota haji sebesar
10 ribu. Selain itu, Raja Salman mengatakan apresiasi yang tinggi kepada Indonesia.
Atas kepemimpinan Indonesia di dalam menjaga stabilitas kawasan dan dunia.
Raja Salman juga menyampaikan apresiasi yang tinggi atas kepemimpinan Indonesia.
Di dunia Islam.
Kedua kepala negara sepakat bahwa ke depan kerjasama ekonomi akan terus ditingkatkan.
Terutama untuk bidang energi dan bidang pariwisata.
Menanggapi hal ini, pemerintah Indonesia melalui Menteri Agama akan segera menindaklanjuti keputusan ini.
Dengan membahasnya bersama Dewan Perwakilan Rakyat.
Selain menjalankan agenda kepresidenan dengan bertemu pemerintah Arab Saudi.
Presiden Jokowi yang datang bersama ibu negara dan kedua anaknya juga menjalankan ibadah umroh di Tanah Suci.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Wah, berarti akan lebih banyak lagi ya masyarakat Indonesia yang bisa pergi ke Tanah Suci Mekah setiap tahunnya.
Betul, nanti kita dengarkan saja nih bagaimana pengumuman dari pemerintah setelah berbincang-bincang dengan DPR.
Karena tentu jumlah kuota yang banyak itu akan menambah biaya pelaksanaan ibadah haji.
Entah itu saat di Indonesia ataupun saat di Mekah Madinah nanti ya.
Plus juga nanti akan ada tempat-tempat baru nih untuk para jemaah haji berdiam sementara.
Sebelum nanti diberangkatkan sesuai dengan kloter gitu.
Semoga semuanya bisa lancar lah ya mulai tahun depan berarti harusnya bisa seperti itu. Nah.